Ini keripik pedes banget, Mai.
Lu jangan makan dah.
Oh, seperti itu.
Jangan makan ya.
Gua mah kuat.
Tapi saya ke sini.
Udah selesai kuenya?
Udah, Mak. Ini.
Assalamualaikum.
Ini alamat kantor-kantor yang harus kamu kirimin makanan ya.
Untuk nyari alamatnya.
Jam 11 aja jalannya.
Biar sampai sananya pas jam makan siang.
Kalau kamu emang gak kuat.
Yaudah gak apa-apa.
Jadi aku bisa nemenin Mas Pur.
Ih, sebentar atuh.
Aku kan ganti baju dulu.
Bang. Ayo, Mak. Deh.
Hidung gua ngajak kemari.
Ini pesenan, Be.
Kagak ada lebihnya, Tat.
Tapi udah Tati abisin.
Itu keripik, Be.
Gue juga bisa baca.
Tapi kayak kerupuk.
Terserah Babe deh.
Enak banget, Be.
Tapi pedes banget.
Babe kuat makan pedes.
Pedes kan, Be?
Masa air putih?
Udah. Tat.
Ini keripik pedes banget, Mai.
Lu jangan makan dah.
Oh, seperti itu.
Jangan makan ya.
Gua mah kuat.
Tapi saya ke sini.
Cuma mau nanya kue, Be.
Udah selesai kuenya?
Abisin be keripiknya.
Ini nanti yang harus kamu bawa.
Kalau bisa ngebut dikit.
Nanti diantar bawanya pakai tas motor.
tidak ada yang bisa dikira

Mm-mm.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
Kamu masih sakit ya?
Jadi.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira

Kalau nggak punya, kenapa melamar di sini?
Memangnya kalau nggak punya motor nggak boleh ngelamar?
Bukan nggak boleh, tapi lowongan ini cuma buat yang punya motor.
Kenapa nggak ngasih tahu pas waktu interview?
Kenapa mesti saya tanya lagi?
Udah tulis di sini lowongan.
Baju kondangan aku kotor.
Tadi nggak sempat ke kamar mandi.
Aku nggak nemenin Mas Pur ke kondangan.
Gak apa-apa ya.
Motor butut mah butut aja.
Kayak knalpot bocor.